Saudara, Badan Narkotika Nasional Provinsi Banten menggagalkan penyelundupan sabu seberat puluhan kilogram di Tangerang, Banten.
Untuk mengelabui petugas, para pelaku memanfaatkan sebuah toko beras untuk menyimpan dan menjual sabu tersebut.
Dari video milik petugas BNNP Banten, terlihat dua orang kurir narkoba jenis sabu tidak berkutik saat ditangkap di sebuah ruko.
Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dari hasil penggeledahan, petugas menemukan barang bukti 1 kg sabu yang akan dijual oleh keduanya yang disimpan di sebuah toko beras.
Dari hasil pengembangan, petugas menemukan sebanyak 19 kg sabu lainnya yang disimpan di sebuah rumah kontrakan milik seorang pelaku yang saat ini masih buron.
Seluruh sabu tersebut didapat pelaku dari seorang bandar yang berada di Lapas Kelas.
1 Tangerang yang saat ini juga sudah ikut ditangkap. BNN Provinsi Banten bekerja sama dengan BNN Republik Indonesia.